Pimpinan Pondok Pesantren Al Zaytun Panji Gumilang kembali dilaporkan ke pihak kepolisian.
Ya, kali ini Panji Gumilang dilaporkan atas dugaan pengelolaan infak dan zakat secara ilegal.
Hal tersebut diadukan oleh Forum Indramayu Menggugat atau FIM di Mapolres Indramayu, Jawa Barat pada Senin siang.
Pihak FIM mengatakan laporan dibuat berdasarkan analisa dari video wawancara ex-wali santri di media nasional.
FIM juga menduga uang di rekening-rekening Panji Gumilang yang dinyatakan Menko Polhukam Mahfud MD patut diduga salah satunya dari infak tersebut. Soal zakat, karena soal infak dan zakat itu sudah ada pengurusannya, ada kewenangannya, dan itu diatur oleh
Undang-Undang Nomor 23 Tahun 2011 itu adalah Baznas. Jadi kalau selain dari pihak Baznas atau yang tidak mendapatkan izin dari kementerian dan Baznas, ya itu adalah illegal fundraising. Itu menurut FIM.